Kita ke informasi selanjutnya, hadirnya Museum Sepak Bola Dunia turut memeriahkan perhelatan World Cup 2018 di Rusia.
Sedikitnya 2.000 pengunjung yang hadir bisa menikmati sejarah perjalanan Piala Dunia melalui berbagai macam atribut bersejarah.
Hingga koleksi barang pribadi milik para pemain bola legendaris.
Yang menarik, museum ini dibuka gratis setiap harinya.
Setiap hari terpantau sekitar 2.000 orang mengunjungi museum yang bertempat di Hyundai Motor Studio.
Para pengunjung bisa menikmati sejarah perjalanan Piala Dunia melalui berbagai macam atribut bersejarah.
Mulai dari trofi World Cup, koleksi jersey, dan bola yang dipakai selama pertandingan.
Hingga kumpulan barang pribadi milik para pemain bola legendaris.
Sebagian besar koleksi museum sepak bola dunia didatangkan langsung dari FIFA World Football Museum.
Yang berasal dari kota Zurich, Swiss.
During the World Cup we have football fans from all around the world, from all 32.
Participating teams and countries, and we.
See a lot of them, actually around 2,000 per day, coming here to the exhibition, which is.
For free, which is open every day. And they go here, they learn from football history.
History. They see the objects and they remember their own individual memories of football history.
Pihak museum juga menyiapkan area khusus bagi pengunjung untuk bernyanyi.
Atau menampilkan pertunjukan kesenian sebagai ajang pertukaran budaya.
Museum sepak bola dunia ini rencananya dibuka setiap hari hingga satu minggu.
Setelah pertandingan babak final Piala Dunia 2018.